Meski sempat berlarian dan berpencar, para imigran Rohingya ini berhasil dikumpulkan oleh petugas dan dibantu warga.
Total warga imigran hasil pendataan sementara berjumlah 295 orang.
Mereka terdiri pria dewasa yang berjumlah 100 orang, kemudian anak-anak dan remaja berjumlah 14 orang, serta wanita dewasa berjumlah 181 orang.
Hingga saat ini pihak keamanan tengah melakukan pendataan terhadap pendatang imigran tersebut.
Para imigran Rohingya ini oleh tim gabungan dan masyarakat ditempatkan sementara di salah satu pondok tak jauh dari bibir pantai.
Setelah mendapat laporan dari warga, kita langsung mengecek, mengidentifikasi langsung ke lapangan.
Ternyata ada tiga kelompok pengungsi tersebut yang sudah berpencar arah.
Kemudian kami dari Polsek Benda Sakti.
Berkoordinasi dengan perangkat desa Kampung Jomblang melakukan upaya pengumpulan.
Secara persuasif, serta minta tolong kepada warga. Alhamdulillah, warga yang terpecah semuanya berkumpul.
Respon warga sendiri memberikan makanan atau gimana?
Memberikan makanan, membantulah.
Supaya bisa minum mereka itu kan roti-roti lah sementara.
Berarti warga ikut evakuasi dari kapal juga?
Untuk penanganan awal, tim gabungan dan masyarakat telah memberikan bantuan logistik kepada imigran Rohingya.
Sementara itu, satu warga Rohingya dilarikan ke rumah sakit Cut Mutia akibat keluhan sesak nafas.
Ahmad Al-Bastin, Lhokseumawe, Aceh.